Kebocoran data pribadi pengguna e-commerce dan fintech kembali terjadi. Celah apa yang harus diwaspadai pengelola platform dan bagaimana kemudian kita masyarakat mengantisipasinya?
Untuk membahasnya kita sudah terhubung melalui Zoom dengan pengamat ekonomi digital Heru Sutadi.
Halo, selamat malam Pak Heru.
Selamat malam, Dea. Apa kabar?
Baik Bapak, gimana sehat Pak?
Baik, semoga Bapak semakin sehat ya.
Ini Pak, kita bahas lagi-lagi ini pencurian data terjadi bulan ini.
Kemudian apa yang Bapak lihat, celah apa yang digunakan para pembobol data sehingga sepertinya mudah saja begitu melakukan hal ini sudah berkali-kali, Pak Heru?
Ya, kalau kita lihat memang persoalan kebocoran data ini sudah beberapa tahun ini terjadi gitu ya.
Dimulai ketika misalnya Facebook 41 juta data penggunanya bocor.
Kemudian juga kita pernah dengar kemarin Tokopedia juga bocor.
Sekarang juga Cermati dan Lazada juga bocor.
Ini memang modusnya mungkin berbeda-beda gitu.
Dia menggunakan pihak ketiga, di mana mereka menggangsir data dari dalam aplikasi.
Tapi ada juga yang mungkin juga memang sistem keamanannya ini rentan.
Sehingga karena rentan ini kemudian para penjahat cyber ini bisa mengambil semua data dan data itu kemudian dipublikasikan atau dijual ke publik gitu.
Cuman memang masalahnya adalah bahwa kadang-kadang kita meremehkan.
Kebocoran data cuma mungkin username atau password gitu ya.
Padahal ketika username password ini bocor gitu ya.
E-commerce itu kan sekarang juga mereka menyimpan data alamat kita, mungkin KTP kita, nomor handphone kita.
Bahkan dalam beberapa aplikasi juga mereka juga ada investasi.
Semuanya bisa dampaknya juga lebih besar terhadap kebocoran tersebut.
Kalau misalnya peretasan data itu bagaimana?
Kemudian diretas passwordnya atau kata kuncinya untuk masuk ke dalam e-commerce atau marketplace, atau datanya dijual.
Bagaimana sebenarnya bisa digambarkan kepada kami yang awam, Pak, soal peretasan data ini?
Jadi kalau peretasan data itu ada mungkin katakanlah misalnya ada developer atau yang membangun aplikasi tersebut gitu ya.
Biasanya ini ganti-ganti atau mungkin beberapa pihak gitu ya.
Mereka bisa menanamkan sesuatu di dalam aplikasi sehingga ada pengguna baru mereka.
Laporkan kepada orang tersebut gitu, siapa saja data penggunanya, alamatnya, segala macam.
Ada juga memang yang menggunakan keahliannya nih untuk proses hacking gitu ya.
Jadi mereka menerobos sistem keamanan dari aplikasi, dari layanan, sehingga semua datanya juga bisa diambil.
Tapi ada juga yang mungkin juga misalnya kerjasama dengan aplikasi tersebut.
Misalnya dalam kasus Facebook gitu ya, mereka kerjasama nih dengan aplikasi Facebook.
Kemudian semua data yang ada di Facebook ternyata juga bisa.
Dimanfaatkan dan diambil gitu ya.
Sehingga memang ini bermacam cara orang untuk bisa mengambil data dari pengguna secara banyak.
Tapi selain itu ada juga penggunaan atau pengambilan data-data konsumen secara perorangan gitu ya.
Misalnya karena data perorangan itu seolah olah hilang, kemudian dia akan memasukkan password, username.
Kemudian dia akan mengirimkan one time password pertama gitu ya.
Kita ada orang meminta one time password, itu juga dimungkinkan.
Tapi memang dampaknya mungkin agak berbeda.
Kalau meretas satu aplikasi atau mengambil, menggangsir data kita sebut.
Dari satu aplikasi dampaknya menjadi lebih besar.
Jadi bisa juta, 2 juta, 90 juta gitu.
Tapi kalau misalnya dia mengambil data secara perorangan gitu.
Itu mungkin ya kayak eceran lah gitu ya.
Mungkin orang per orang itu akan.
Kena gitu. Kalau dari sisi.
Apakah Bapak melihat mereka serius untuk bisa mengamankan data?
Dari pelanggan? Karena kita tahu bahwa kejadian ini tidak sekali dua kali, Pak Heru. Ada yang kita lihat.
Serius, ada juga yang memang abai. Nah, serius itu misalnya mereka sudah melakukan menggunakan.
ISO katakanlah minimal 7001, firewall, enkripsi, faktor authentication untuk pengguna segala.
Macam gitu sudah mereka lakukan. Tapi mungkin juga ada hackernya yang canggih, yang jago juga sehingga.
Bisa menerobos gitu ya. Tapi ada juga yang abai, ini banyak juga yang terjadi karena biasanya.
Culture atau budaya di Indonesia itu sebelum ada kejadian mereka, ah, kita aman kok gitu ya.
Nggak pernah dilakukan penetration test, tidak pernah dilakukan tes tes yang memang terkait dengan.
Proses yang mungkin diretas, di cracking segala macam gitu loh. Sehingga memang ketika ini sudah.
Terjadi ya sudah data yang diambil juga sudah cukup banyak gitu ya. Jadi memang.
Ini juga harus, kalau saya melihat ini juga harus menjadi perhatian dari penyedia aplikasi, platform untuk.
Menjaga semua kemungkinan dari proses.
Peretasan, termasuk juga dari pihak pemerintah gitu ya. Jangan menganggap masalah ini masalah yang
Sepele gitu ya. Karena betapapun juga yang diambil ini juga data yang beragam dan juga bisa memberikan.
Efek buruk bagi pengguna lainnya karena commerce teknologi finansial itu kan prosesnya atau bisnisnya.
Itu bisnis trust, bisnis kepercayaan gitu ya. Sehingga kalau banyak masyarakat yang tidak percaya, kita.
Khawatirkan bahwa orang menggunakan.
Menggunakan fintech akan menurun dan ini akan mempengaruhi perkembangan ekonomi digital di.
Indonesia. Ini kepercayaan ya, business trust, apalagi di masa pandemi seperti ini, semua orang berlomba-lomba.
Untuk berbisnis karena ekonomi sedang lesu. Kita bicara soal pemerintah. Ini pemerintah punya badan.
Siber dan Sandi Negara atau dikenal disingkat dengan BSSN sebagai lembaga yang mengawasi termasuk.
Hal-hal ini. Ini sedang mengaku melakukan investigasi terhadap kejahatan seperti ini. Seperti
yang katakan transpa charities info danhana al aman yang dikumpulkan yaitu layer two case
Pribadi milik rakyatnya, Pak Heru? Jadi memang harus ini.

ekonomi pemerintah panjangnya itu tidak ada hal tersebut berarti kita memang harus

Mengetahui apa sumber permasalahan.
Ini kan kayak sistem misalnya.
Yang terjadi dengan kecelakaan pesawat segala macam.
Jadi yang dicari itu sebenarnya bukan.
Siapa yang salah, tapi bagaimana.
Kecelakaan atau faktor.
Kebocoran ini tidak.
terjadi lagi di kemudian hari.
Karena betapapun juga kita ingin.
Tahu juga ini masalah seperti apa dan ini harus.
Disampaikan kepada publik seperti apa gitu ya.
Jangan kemudian seolah-olah oh ini udah.
Aman gitu ya, atau mungkin.
Sudah dipanggil, kemudian kita tidak tahu lagi.
Ini masalahnya di mana.
Terhadap aplikasi, terhadap pemerintah.
Masyarakat menganggap persoalan.
Selesai tanpa kemudian kita tahu.
Ini apa penyebabnya dan bagaimana.
Solusinya di kemudian hari.
Kita mengapresiasi langkah-langkah.
BSSN gitu ya, agar ini.
Juga cepat diketahui masyarakat.
Modusnya seperti apa.
Termasuk juga harusnya juga teman-teman.
Di Kementerian Kominfo juga harus proaktif.
Juga melihat kasus ini.
Terakhir Pak Heru.
Ini kami masyarakat ingin tahu.
Bagaimana cara yang tepat?
Untuk menghindari pencurian data.
Dan jika telah mengalami pencurian data,
Bagaimana harus kita lakukan?
Atau ada indikasinya atau bagaimana?
Harus bersikap apa?
Apalagi di dalam handphone ini.
Kita punya banyak aplikasi e-commerce.
Maupun juga marketplace.
Ya, memang yang pertama itu.
Ketika ada kebocoran data.
Kita segera cek akun kita.
Apa di marketplace.
Atau di teknologi finansial gitu ya.
Apakah misalnya deposit kita masih sama jumlahnya?
Mungkin kita tiba-tiba membeli sesuatu.
Yang tidak kita kehendaki atau kita ketahui.
Kemudian yang terutama itu pertama adalah.
Kita mengganti password.
Dengan sistem keamanan yang lebih kuat.
Kalau bisa memang.
Jadi artinya bahwa ketika misal kita membeli.
Karena kan sekarang itu kan juga misalnya e-commerce.
Juga terhubung dengan.
Sistem pembayaran gitu ya.
Nah, kita coba untuk memisahkan ini.
jangan kita satukan ketika kita membeli e commerce
Tapi menggunakan PIN atau password yang berbeda.
Dan memang tentunya juga.
Kalau saya mengusulkan adalah kita juga.
Jangan mempercayai siapa pun.
Ketika misalnya mereka meminta.
One time password yang dikirimkan kepada kita.
Karena betapapun juga.
One time password itu adalah rahasia kita gitu.
Nggak boleh orang tahu.
Meskipun itu juga adalah penyelenggara.
Atau memberikan layanan marketplace.
Atau fintech.
kemudian misalnya kita membeli e commerce

Kemudian memang sebisa mungkin juga.
Kita tidak mengumbar banyak data pribadi.
Termasuk juga di layanan e-commerce.
Maupun teknologi finansial.
Di luar data-data yang memang dibutuhkan.
Oleh layanan tersebut.
Baik, data-data pribadi harus difilter begitu.
Jangan diberitahukan kepada siapa pun.
Karena itu sifatnya sangat pribadi.
Terima kasih Pak Heru Sutadi, pengamat ekonomi digital.
Sudah menjelaskan kepada kami soal.
Hal yang cukup penting di masa pandemi ini.
Terkait dengan transaksi belanja online.
Terima kasih, Bapak.